Saya ulangi, tidak ditemukan fakta peristiwa tembak-menembak seperti yang dilaporkan awal.
Tim khusus menemukan bahwa peristiwa yang terjadi adalah peristiwa penembakan terhadap saudara J.
Yang mengakibatkan saudara J meninggal dunia.
Yang dilakukan oleh saudara RE atas perintah saudara FS.
Saudara E telah mengajukan GC.
Dan saat ini itu juga yang membuat peristiwa ini menjadi semakin terang.
Untuk membuat seolah-olah telah terjadi tembak menembak.
Saudara FS melakukan penembakan dengan senjata milik saudara J.
Ke dinding berkali-kali untuk membuat kesan seolah telah terjadi tembak-menembak. Terkait apakah saudara FS menyuruh atau